Keinformasi berikutnya, diduga mencuri ikan di Laut Natuna Utara.
Kapal ikan asing asal Vietnam ditangkap petugas Badan Keamanan Laut atau Bakamla.
Petugas mengamankan 6 ABK beserta muatan ikan.
Aksi kejar-kejaran terjadi antara petugas Badan Keamanan Laut Bakamla.
Ia melakukan patroli laut di KN Pulau Dana 3.
Dengan kapal ikan asing berbendera Vietnam di perairan Natuna Utara Minggu pagi.
Kapal Vietnam dengan kode lambung kapal BD 93681 TS.
Ditangkap karena mengambil ikan di perairan tersebut.
Tanpa dilengkapi dokumen resmi alias ilegal.
Petugas Bakamla mengamankan 6 ABK kapal asal Vietnam.
Dan kurang lebih 300 kg ikan campuran hasil tangkapan kapal Vietnam tersebut.
Letkol Bakamla Hananto Widi, Komandan KN Pulau Dana 323 menyebut. Ditangkap oleh KN Pulau Dana.
Kapal ikan asing Vietnam itu tertangkap dalam patroli di perbatasan.
Untuk menjalani proses hukum lebih lanjut.
Kapal asal Vietnam ini dibawa menuju ke Pangkalan Batam.
Ditangkap oleh KN Pulau Dana. Pada pukul 05.
5.30 waktu Indonesia Barat.
KN Pulau Dana melaksanakan patroli pada sektor.
Wilayah perbatasan Indonesia Malaysia Utara.
Selanjutnya KM Pulau Dana mendeteksi satu buah kapal ikan asing.
Yang berada 2 nautical mile di dalam landas kontinen.